Siapa sangka perjalanan dinas ke Argentina yang seharusnya bernuansa formal kemudian berubah menjadi sensual ketika Presiden Obama turun ke lantai dansa. Ya.
Jamuan makan malam resmi yang diadakan oleh Presiden Argentina Mauricio Macri Rabu kemarin menampilkan sisi lain Presiden Obama.
Penari Mora Godoy berhasil mengajak Presiden Obama menari tango.
Ibu negara Michelle Obama tak mau kalah, ia juga turun ke lantai dansa dengan penari tango pria lainnya.
Bagus sekali gerakannya ya. Jadi
Ibu Michelle kira-kira bagaimana melihat Pak Obama menari?
Sama-sama menari ya.
Jadi selain jago berorasi juga bisa menari, itu salah satu kualifikasi presiden Amerika.
Harus bisa entertain. Iya. Oke.
Dan demikian CNN Indonesia Prime kali ini. Anda bisa menyaksikan program-program CNN Indonesia lainnya selama 24 jam di Transvision.
Terima kasih telah bersama kami.
Selamat malam dan sampai jumpa.